Selamat pagi, siang, sore, malam, dini hari, subuh. Jumpa lagi di podcast Si Paling Sport, podcastnya.
CNN Indonesia. Kali ini kembali bersama saya Avandi, si paling sport 07 dan rekan saya. Saya Diego Basro.
Si Paling Sport 03. Ini mungkin kita sekalian klarifikasi dulu kali ya. Kalau yang datang
Host si paling sport ini bukan Bang Virgun ya, tapi Avandi si paling sport 07 berarti ya. Aduh.
Soalnya kemarin sempet rame tuh di YouTube. Rame banget fans-fans Virgoun yang dateng buat melihat.
Idolanya ternyata harus kecewa. Bukan idolanya. Dan sekarang kita udah bareng siapa nih? Mas Fandi.
Kita ada salah satu orang yang sangat perhatian dengan bola Indonesia ya, yang selalu apa.
Namanya berjuang untuk memperbaiki. Selalu muncul ya dalam upaya-upaya penyelamatan sepak bola.
Indonesia kayaknya ya. Betul. Dan kita langsung sambut saja ada Mas Akmal Marhali. Akmal Selamat datang, Mas.
Akmal. Terima kasih telah diundang di acara Si Paling Sport. Siap. Apa kabar nih, Mas? Semoga sepak bola kita paling-paling.
Juga gitu. Amin, amin. Paling apa nih? Mudah-mudahan. Paling bermasalah. Paling bermasalah. Bukan gue yang ngomong. Mas Akmal Karena udah lama berkecimpung ya di dunia sepak bola. Mas Akmal yang ngomong.
Indonesia ya. Betul. Nah, Mas Akmal nih, kita kemarin sempat rame nih. Mas Akmal tiba-tiba muncul di
Bareskrim melaporkan soal rumah judi yang menjadi sponsor salah satu klub di Liga 1.
Gimana tuh Mas perkembangannya? Ya kalau bicara laporan sebenarnya ini bukan yang pertama ya.
Untuk bicara Save Our Soccer karena kita sebelumnya juga 22 Agustus 2022 kita juga sudah.
Laporan, cuma beda orang yang melaporkan ketika itu Rio Johan Utama. Sementara saya statusnya sebagai.
Saksi. Dan kemudian ada tiga klub yang dilaporkan ketika itu, Persikabo dengan SBO Top, kemudian.
Arema dengan bola 88.fun, kemudian PSIS dengan skor 88.news. Nah, ketika kemudian kita laporkan masuk.
Kepolisian, dua klub yakni.
Arema dan PSIS copot karena nggak punya backing. Gitu. Ya kan? Kemudian apa namanya, Persikabo tetap kekeh dengan.
Sponsornya SBO Top yang kemudian ditambahkan .net di bawahnya dengan alih-alih bahwa ini portal.
Berita. Gitu kan. Sehingga kemudian kita berharap ada tindakan lebih lanjut, tapi karena situasi.
Kepolisian waktu itu internal juga lagi rame soal kasus Sambo dan Teddy Minahasa, jadi agak tertunda.
Prosesnya sampai kemudian muncul musim baru ini 2023 2024.

Berlanjut ya di musim berikutnya ya.
Nah, ketika berlanjut saya nonton bola.
Persita lawan PSIS Semarang.
Di TV. Pas lihat loh.
Kok ada iklan SBO Top gitu kan.
Antara Madura United lawan Persib.
Malamnya lagi ada pertandingan.
Persikabo lawan Persija.
Pasti ada SBO top.
Orang dia ada di dada gitu. Nah, saya tanya.
Kepada Persita dan juga.
Ini nggak salah pakai SBO top gitu.
Lo yang di dada aja boleh, masa kita nggak boleh.
Ebot gitu kan jawabnya.
Saya pikir wah ini kalau kemudian.
Didiamkan, maka klub lain akan.
Ikutan sama-sama semua pasang ebot.
Itu semua gitu kan untuk dapat uang.
Apalagi dalam kondisi ekonomi.
Seperti saat ini gitu kan. Nah, inilah yang.
Ih gila, marak banget iklan rumah judi.
Di sepak bola kita bebas.
Dari mulai jam 3 sore sampai waktu.
Prime time semua bebas, padahal rokok.
Baru boleh itu pun.
Tidak boleh menunjukkan rokoknya dan minumannya kan gitu.
SOS tidak bertindak.
Dengan masalah ini kita masyarakat.
Dengan kasus ini. Akhirnya.
Kita berpikir wah ini karena mungkin.
Dibiarkan, kemudian akhirnya.
Banyak dan saya dengar-dengar.
Ada beberapa klub lagi yang.
Akan ikutan gitu kan untuk di.
Karena menurut mereka ini adalah.
Merupakan portal berita.
Saya kira harus melaporkan.
Ketika saya datang melapor.
Kan.
Saya diminta ke Dumas pengaduan.
Dong kalau harus Dumas.
Terjadi perdebatan dengan penyidik.
Ketika itu sampai 2 jam gitu.
Kita berdebat, saya bilang ini apa namanya, kalau polisi kemudian tidak mau menerima laporan saya.
Ini akan menjadi blunder terbesar saya bilang gitu kan buat kepolisian.
Iya, kita sudah terima laporan sebelumnya gitu kan, disampaikan oleh penyidik.
Jadi kalau Bapak sekarang pulang saja karena nanti kalau kita butuh Bapak kita jadikan sebagai saksi. Loh.
Saya ini mau jadi pelapor, bukan mau jadi saksi.
Nah, akhirnya terjadi perdebatan di situ, saya bilang kalau saya nggak diterima.
Ini akan blunder buat polisi karena tugas polisi adalah menerima seluruh pengaduan.
Mau 1.000 orang yang melaporkan soal adanya rumah judi, seribu seribunya harus diterima.
Karena ini semakin membuktikan bahwa masyarakat sejatinya gundah terhadap kasus ini.
Saya juga akan mengajak kawan-kawan saya lagi untuk melaporkan gitu kan.
Nah, tapi kemudian ada miss di sana yang pada akhirnya laporan saya ditolak.
Saya bilang oke kalau ditolak saya ada teman teman di bawah, ada wartawan pasti nanya.
Ya saya jawab aja ditolak gitu.
Dan saya jawab seperti itu, ditolak gitu.
Nah, pada akhirnya kemudian ternyata penyidik ini kan penyidik-penyidik baru.
Penyidik penyidik baru ini kan belum paham lah soal apa namanya bagaimana proses ini sebenarnya sudah berjalan.
Akhirnya malam ditelepon oleh Kabareskrim bahwa apa namanya, saya diminta untuk penyidik datang ke rumah untuk menerima laporan saya.
Saya bilang, wah, saya pikir besok saja lah gitu kan, karena ini urusan urusan hukum kenapa harus di rumah.
Kalau mau ngopi-ngopi di rumah boleh lah.
Tapi kalau urusan hukum harus di kantor polisi.
Akhirnya saya datang jam 11, kemudian ya saya diterima dan laporan saya diterima.
Dan sejak saya melaporkan yang ditolak itu semakin kenceng.
Orang semua apa namanya yang mendukung banyak, yang mengancam juga banyak gitu.
Ada reaksi balik berarti ya?
Ada reaksi balik.
Apa aja ancaman yang?
Yang pertama ancaman apa namanya Sherlock di mana kasih unjuk pisau.
Siapa yang ngancem itu?
ya pastinya pengembang
Penggemar-penggemar judi menurut saya kan.
Kalau menurut saya penggemar-penggemar judi atau orang yang mendapatkan kompensasi dari kegiatan judi itu gitu.
Karena kalau bicara orang yang tidak suka judi pasti senang dilaporkan.
Karena ini kan meresahkan masyarakat.
Apalagi undang-undang kita melarang judi gitu.
Kecuali undang-undang kita melegalkan judi.
Nah, kemudian ada lagi apa namanya mengaku sebagai ketua Panpel Persikabo.
Kemudian mengancam teman-teman yang lain juga.
Bahwa harus dicabut berita-berita tentang SBO Top itu dilaporkan.
Oh, ke teman-teman wartawan.
Ke teman-teman wartawan.
Dan saya pikir, saya bilang sama teman-teman wartawan gak usah takut.
Mereka juga pasti, Mas, bagaimanapun kita nih ya khawatir lah gitu.
Diancam undang-undang ITE kan.
Saya kan yang melaporkan.
Iya, katanya laporan Mas Akmal nggak diterima.
Dan saya pikir ini nggak benar gitu.
Bagaimanapun posisinya adalah tentara.
Dan tentara mengancam semacam itu.
Saya pikir ini akan merusak instansi.
Dan saya sampaikan kepada apa namanya tentara Republik Indonesia.
Bahwa ini nggak benar.
Kalau kemudian ada pihak tentara yang kemudian melakukan ancaman kepada orang yang memberitakan.
Bagaimanapun media pasti dilindungi dong.
Dengan undang-undang pers.
Apalagi yang diberitakan kan benar.
Bahwa ada orang yang melaporkan namanya Akmal Marhali.
Gitu kan, tidak kemudian membuat berita fitnah dan sebagainya.
Kenapa harus diancam undang-undang ITE?
Ini yang menurut saya nggak benar.
Dan saya berada paling depan untuk membuat ini.
Sekarang misalnya siapa yang kemudian berani melaporkan.
Polisi juga tegar ketika bicara.
Yang dilaporkan apa?
Persikabo PT-nya.
PT Cilangkap TNI Jaya.
PT-nya tuh kan. Siapa yang berani coba?
Gitu kan. Ya kan? Tapi menurut saya.
Permasalahannya bukan PT.
Nya punya siapa.
Permasalahannya adalah judi di Indonesia.
Itu dilarang oleh undang-undang.
Artinya apa yang kita sampaikan saat ini.
Kita lagi jihad untuk menegakkan undang-undang gitu.
Kecuali Pak Jokowi kemudian pidato.
Mulai tahun ini judi sudah boleh beredar di Indonesia.
Itu lain cerita, silakan saja.
Nah, akhirnya setelah diterima.
Saya minta cuma satu.
Sampai hukum apa namanya.
Ingkrah keputusan hukum.
Pihak kepolisian menyatakan kita tidak bisa memaksa.
Karena bagaimanapun mereka beralibi bahwa ini portal berita.
Saya bilang nggak logis kalau kuartal berita. Kenapa?
Karena saya punya bukti awalnya SBO top.
Kemudian ketika dilaporkan 22 Agustus 2022.
Yang lain bahkan adalah portal berita.
Udah portal berita.
Kemudian juga pihak Arema dengan.
Udah pasti portal berita gitu.
Kalau di Inggris kan.
Fulham gitu kan.
Nah, kalau kemudian saya bilang.
Kalau mau dibuka situsnya SBO Top.
Tapi turunin ke bawah.
Buka rumah judi.
Di situ ada taruhannya kan.
Kemudian di bawahnya lagi.
Persikabo lawan Persija.
Ada itu taruhan.
Bahkan ada Partey.
Partai itu taruhan kita nih.
Satu lawan satu kan.
Artinya bola kita selama ini.
Ya jadi tempat taruhan.
Dan ini nggak benar gitu kan.
Jadi wajar kalau kemudian.
Banyak kasus pengaturan skor dan sebagainya.
Indikasinya di arah sana.
Bahwa judi sangat mengatur sepak bola kita.
Bagaimana hasil proses di.

Ini yang kita amati.
Ketika ada Permendagri yang melarang APBD.
Digunakan untuk klub profesional.
Nah, ketika itu kan.
Klub-klub sepak bola Indonesia bingung.
Karena biasa pakai duit APBD.
Berapapun dihabiskan gitu kan.
Sekarang harus berupaya untuk mencari uang.
Sendiri untuk membiayai operasional klub.
Datang bandar-bandar judi gitu.
Ada yang dari Singapura.
Ada yang dari Malaysia.
Ada yang dari Eropa Timur.
Adalah yang Cina.
Kena gitu.
ada yang dari china gitu
Saya bersama Save Our Soccer.
Sudah pernah mengungkap beberapa bandar-bandar itu semua gitu.
Tapi kan ini tidak pernah dieksekusi dengan baik.
Oleh PSSI sebagai pemegang mandat tertinggi.
Mengelola sepak bola di Indonesia.
Maupun oleh kepolisian gitu.
Nah, sehingga kemudian kita dorong untuk kemudian.
Dieksekusi dengan sebaik baiknya.
Dan laporan diterima.
Kemudian yang untuk 22 Agustus 2022.
Sudah masuk pada tahap.
Dan kita berharap.
Ini bisa dieksekusi dengan baik.
Karena ini akan mengangkat nama harkat dan martabat polisi juga gitu kan.
Ini si malakama sebenarnya buat polisi.
Kalau kemudian diendapkan akan jadi masalah.
Diangkat juga jadi masalah sebenarnya gitu kan.
Yang gue bingung tuh pengawasannya gimana?
Sebelum pertandingan itu kan.
Yang namanya match commissioner pasti.
Dia tahu dong.
Jersey yang akan digunakan.
Dan itu jelas-jelas ada.
PT Liga Indonesia Baru.
Pada 25 Februari 2000.
Sudah ngeluarin surat edaran gitu kan.
Kepada klub klub semua.
Bahwa klub partisipan kompetisi Liga Indonesia.
Dilarang untuk melakukan kontrak komersial.
Dengan produk yang terkait dengan rokok.
Kemudian minuman keras dan rumah judi.
Dan rumah judi.
Ketika surat edaran itu dikeluarkan.
Larangan itu dikeluarkan.
Ada tanggung jawab juga dari PT Liga Indonesia dan PSSI.
Kepada anggotanya yang kemudian mengambil.
Sponsor-sponsor yang terkait dengan tiga produk itu.
Berarti kalau masih ada yang lolos gini.
Dan pembiaran ada resiko hukumnya dong gitu kan.
Sekarang kita punya anak nih. Ada apa ada.
Atau kita di ruangan ini ada tulisan.
Dilarang buang sampah.
Atau dilarang merokok, kita merokok.
Pasti dihukum dong.
Ada konsekuensi hukum yang kita terima.
Jadi PT LIB, PSSI punya konsekuensi hukum.
Ketika membiarkan itu semua gitu kan.
Apalagi ada undang undang negara.
Termasuk misalnya pihak kepolisian.
Kalau mendiamkan ada konsekuensi hukum.
Karena mereka adalah penegak hukum.
Tapi saya melihat bahwa Pak Irjen Polisi Asep Edi Suheri.
Yang sekarang jadi Wakabareskrim.
Punya komitmen kuat untuk membenahi ini semua.
Karena kebetulan beliau ini juga ketua Satgas Mafia Bola.
Artinya kasus ini dilimpahkan ke Satgas Mafia Bola.
Dan akan dituntaskan.
Ditambah lagi ya kasus-kasus lainnya.
Termasuk yang lagi ramai sekarang kan.
Pungli wasit dan sebagainya gitu.
Nah, ini harus diberesin.
Karena kalau tidak diberesin.
Sampai kapan pun sepak bola kita nggak akan pernah berprestasi.
Nah, berbicara soal Bareskrim juga kan yang rame.
Kalau dari Mas Akmal sendiri.
Seperti apa sih, Mas?
Pungli yang terjadi di proses seleksi tersebut.
Mungkin ada temuan-temuan dari Save Our Soccer.
Ya saya pertama.
Saya sebenarnya heran juga sama PSSI ya.
PSSI dalam dua kasus ini.
Kasus SBO Top rumah judi dengan kasus wasit.
Ini pasif sekali gitu.
Sementara misalnya kalau renovasi JIS rame gitu kan.
Atau kemudian Indonesia Argentina rame paling depan.
Padahal PSSI yang punya tanggung jawab pertama untuk membenahi ini semua.
Nah, inilah yang problem utamanya adalah soal pungli ini.
Saya pikir harus dibuka.
Dan di apa namanya istilahnya ya.
Di kolamnya ini harus dikuras.
Karena ini ekosistem yang tidak sehat.
Sepak bola kita itu ekosistemnya ada tiga.
Yang pertama adalah penguasa, pengusaha, pejabat, konglomerat yang butuh popularitas.
Butuh apa ya istilahnya.
Butuh diangkat citranya, panggungnya.
Sehingga kemudian masuk nih.
Ekosistem yang pertama.
Mereka yang menguasai sepak bola Indonesia dari hulu sampai hilir.
Yang ngatur siapa yang juara.
Yang ngatur siapa yang promosi.
Yang ngatur siapa yang degradasi.
Termasuk yang mengatur bandar judi.
Termasuk yang mengatur siapa wasitnya.
Termasuk mengatur bisnisnya.
Kelompok yang kedua ini saya namakan mafia.
Kelompok ketiga adalah kita nih semua.
Penggemar sepak bola yang punya ekspektasi tinggi.
Sepak bola kita bisa berprestasi.
Sepak bola kita bisa mendunia.
Bahkan kita bisa ikut Piala Dunia.
Tapi harapan itu hanya sebatas harapan gitu kan.
Kita hanya bisa berharap.
Tapi faktanya sepak bola kita lebih banyak masalahnya dibanding prestasinya.
Kalau yang nomor dua ini tidak pernah diputus.
Yang mafia ini tidak pernah diputus.
Sampai kapan pun sepak bola kita akan busuk terus gitu.
Jadi pilihannya sekarang adalah momentumnya adalah kolam yang kotor ini.
Ekosistem yang kotor ini harus dikuras.
Kolamnya diganti dengan kolam yang bersih.
Salah satu momentum terbaiknya adalah ini.
Uangnya kecil gitu kan.
Saya bisa tahu itu karena banyak wasit yang melapor.
Dan mereka percaya kepada Save Our Soccer untuk mengungkap ini semua.
Makanya kemudian ada rekaman di handphone saya nih banyak benar.
Bukti-bukti transfer juga ada.
Kita tinggal menunggu respon dari PSSI.
Saya sih berharap PSSI membentuk tim pencari fakta.
Karena dengan membentuk tim cari fakta ini saya yakin dan saya jamin.
Wasit-wasit yang kemarin bicara kepada saya akan datang ke kantor PSSI.
Untuk menemui tim pencari fakta dan mengungkap semuanya.
Karena kebusukan ini harus segera dibongkar.
Karena kalau tidak, sepak bola kita ini tidak akan bisa jadi lebih baik.
Artinya ini ada istilahnya ada apa ya?
Ada penyakit kanker yang harus diamputasi.
Kalau temuan dari Save Our Soccer sendiri seperti apa sih, Mas?
Praktek-praktek di pungli wasit ini?
Ya awalnya kan kita berharap benar ketika Pak Erick menyatakan kita mendatangkan apa namanya instruktur dari Jepang.
Ada apa namanya Ogawa, kemudian Nagi yang merupakan hasil kerjasama dengan Japan Football Association.
Datang ke sini untuk melakukan seleksi wasit.
Penyegaran wasit 15 sampai 16 Juni 2023.
Nah, itu kita pikir wah ini bener nih, serius nih gitu.
Karena sebelum-sebelumnya seleksi wasit itu formalitas.
Kenapa saya katakan formalitas?
Ada wasit berbadan dua aja bisa memimpin pertandingan.
Ada yang kayak Fandi gitu kan, yang larinya nggak kuat masih bisa mimpin pertandingan gitu kan. Akhirnya terlihat di lapangan ya Mas, kualitas kepemimpinannya seperti
akhirnya terlihat di lapangan ya mas kualitas kepemimpinannya seperti apa
Karena ada apa uang.
nah ini apa
Istilahnya ya uang pelicin lah dan sebagainya.
Dan semua formalitas.
Nah, ketika kemudian datang Ogama dan Nagi, banyak wasit yang gak lolos.
Bahkan wasit FIFA nggak lolos kan.
Karena dia tidak mempersiapkan diri untuk tes fisik.
Jadi tesnya ada tiga.
Ada apa namanya tes fisik, bobotnya.
Kemudian ada tes video bobotnya 20.
Yang sayangnya menurut saya ada satu yang kurang.
Harusnya ditambahkan lagi tes psikotes.
Karena ini penting psikotes gitu kan.
Bagaimana untuk mengetahui seseorang itu mampu mengambil keputusan dengan cepat.
Dalam situasi yang sempit.
Dan penuh dalam tekanan penuh juga. Tekanan.
Itu kan psikotes yang paling gampang itu.
Dan itu tidak ada.
Nah, tadinya banyak yang tidak lolos dalam tes fisik.
Karena dipimpin langsung oleh Ogawa dan juga Nagi.
Sehingga kemudian banyak yang tidak lolos.
Tapi kemudian kan nilai ini diserahkan kepada instruktur lokal yang dipimpin oleh Pak Purwanto.
Kemudian anggotanya ada Ali Rinenggo.
Ada Jajat Sudrajat.
Ada Riswanda di sana.
Kemudian ada Fahrudin Kahar.
Kemudian ada Ai Daud di sana.
Nah, itulah kemudian akhirnya orang berupaya untuk bisa lolos.
Udah ada ruang nih gitu kan.
Dikatrol nih.
Yang tadinya nggak lolos di fisik bisa dibikin katro lolos.
Kemudian ada apa namanya?
Beberapa wasit berinisiatif.
Kemudian berinisiatif untuk mengumpulkan uang.
Agar bisa kemudian dikatrol.
Ribu untuk tes fisik yang bisa dikatrol.
Dari kemudian nggak lolos menjadi lolos.
Kemudian yang kedua.
Dikasih kunci jawaban.
Nah, ini kemudian kita temukan datanya.
Ternyata dari wasit Liga 1 ada 7 wasit yang nilainya 100.
Nilainya 100 gitu kan.
Padahal 3 pekan ini banyak sekali keputusan-keputusan kontroversial ya. Nah, itu dia. Terus ada apa?
Namanya ada 9 asisten wasit yang nilainya 100.
Dan di antara itu semua yang saya sebutkan inisial tadi itu semua.
Yang ngumpulin duitnya itu nilainya 100 semua.
Dan yang lucunya, yang kemarin banyak bermasalah, yang nilai 100 semua.
Ketika salah mengambil keputusan harusnya tidak penalti jadi penalti.
Itu yang nilainya 100 semua.
Dari wasit Liga 2 itu ada apa namanya dua wasit yang nilainya 100.
Dan 3 asisten wasit nilainya 100.
Tapi kan ini belum bekerja. Ya.
Ini kita lihat yang Liga 1 saja.
Nah, dari situ kemudian, wah, pantes gitu.
Ini jelas tegas semuanya kan.
Karena mereka paham.
Dan dalam sejarahnya di FIFA itu belum pernah ada tes law of the game itu yang nilainya.
100. Hanya di Indonesia yang ada.
Sejarah tercipta lagi-lagi di Indonesia.
Iya, tercipta di Indonesia.
Dan inilah yang kemudian membuat kita, wah ini ada yang nggak bener nih di wasit kita.
Ternyata dulu orang ngomong soal mafia wasit dan sebagainya.
Ternyata ini fakta gitu.
Kalau saya dulu, saya nih, dulu saya pegang Persiraja.
Saya pernah itu untuk urusan wasit.
Saya kan gak ada tampang CEO.
Gitu kan. Kalau ini kalau tampang wajah wajah rakyat jelata itu 2012.
Kemudian wasit datang, saya jemput.
Dengan saya pakai celana pendek, pakai biasa gitu.
Apa pegawainya dari ini.
Kita bisa bantulah Persiraja lawan Persebaya nih gitu kan.
Kita atur lah gampang gitu kan.
Saya bilang bos saya lagi keluar kota.
Ya minta nomor teleponnya.
Aduh, bos saya itu.
Kalau urusan bola dia nggak bicara mau atur atur.
Pokoknya menang kalah biarin, yang penting fair play gitu kan.
Sampai malam masih telepon terus telepon.
Ini lu datang ke maksudnya wasit.

2012 gitu. Lumayan.
Iya, ketika itu ininya Pak Johar Arifin.
Ketua umum PSSI nya.
Itu cerita saya, pengalaman pribadi.
Kemudian pada 2007 ini ketika mau ini mau apa namanya?
Ada yang degradasi promosi.
Nginap di satu kamar.
Ternyata ada yang salah bawain sop buntut ke kamar saya.
Ternyata sop buntutnya itu buat wasit.
Dan itu benar-benar diatur gitu.
Pokoknya tim ini nggak boleh menang.
Akhirnya dikerjain sama wasitnya gitu kan.
Habis selesai pertandingan wasitnya dikejar-kejar oleh PSM Makassar.
PSM lawan Persiba waktu itu kan.
Dikejar-kejar sama pindahin wasitnya gitu kan.
Artinya permainan-permainan itu sudah terjadi sejak lama.
Gitu karena sekarang.
Akhirnya mulai terbongkar.
Tinggal permasalahannya PSSI nya berani atau enggak.
Ini problemnya gitu kan.
Saya tanya ke wasit.
Kenapa kamu nggak mau ngomong sama ketua umum PSSI?
Pak, Bapak kan tahu.
Selama ini orang yang ngungkap masalah mafia bola.
Orang yang mengungkap masalah suap menyuap.
Yang dihukum yang ngungkap.
Yang justru jadi harusnya dihukum berat.
Orang orang di dalam PSSI kayaknya punya backingan.
Mereka nggak dihukum gitu.
Jangan sampai kita juga begitu.
Kita buka, kita yang dihukum.
Dan berdasarkan rapat Komdis.
Yang baru-baru ini nih.
Kemarin ada beberapa pemain yang dihukum.
Karena melakukan pelanggaran-pelanggaran.
Yang harusnya wasitnya juga mendapatkan hukuman juga dong ya, Mas.
Melakukan keputusan yang tidak tepat.
Cuma problemnya di sepak bola kita sekarang ini.
Sekarang ada Komdis.
Komdingnya belum ada.
Kita punya dihukum nih.
Kemudian kita mau banding.
Komdingnya belum ada.
Kita mau bicara soal wasit.
Misalnya soal pungli dan sebagainya.
Komite wasitnya ada.
Komite fair play-nya nggak ada. Komite apa namanya?
Komite integritasnya belum ada juga.
Jadi sepak bola kita ini belum diurus secara serius.
Di lingkup PSSI.
Nah, inilah yang kemudian harus dibenahi.
Karena transformasi sepak bola kita harus bisa berjalan.
Sekarang kompetisi jalan.
Komite kompetisinya belum ada.
Ini repot nih bola kita sebenarnya gitu kan.
Tapi kita kadang-kadang melihat.
Ya udahlah jalan aja dulu gitu kan. Orang.
Selalu kalau anggapannya seperti itu.
Ini ada Agus Prima misalnya.
Saya sebut tuh salah satu namanya itu kan.
Biar rame aja gitu kan.
Akmal yang Emang ceplos-ceplos aja udah ya.
Kemudian ada apa namanya?
Agus Prima ini.
Dengan beberapa temennya ngumpulin duit yang 500 ribu.
Kemudian yang 500 ribu itu diserahkan kepada FK.
Untuk kemudian nanti mungkin.
Disetorkan oleh instruktur lokal.
Ternyata ada yang gak lolos.
Yang marah itu kan.
Yang kemudian mengungkap adalah.
Mereka yang dijanjikan lolos nggak lolos kan.
Iya, betul.
Tapi menurut saya.
Ya lebih baik seperti itu diungkap gitu kan.
Sehingga kita tahu ini ada masalah besar di wasit kita.
Dan ini PSSI nggak boleh diam gitu.
Ini harus diberesin.
Jangan sampai kemudian beban moral di lapangan semua.
Hasil hasil pertandingan sepak bola kita.
Menjadi tidak sah bisa.
Karena wasit yang memimpinnya tidak sah.
Secara moral gitu kan.
Saya nggak percaya, Mas.
500 ribu kecil banget.
Ini bukan nilai.
Ini soal moral gitu kan.
Kita kalau 500 ribu aja diambil.
Apalagi yang 1 miliar kan.
Gitu kan masalahnya.
Dan itu biasa terjadi di sepak bola kita.
Artinya kalau kemudian ada wasit titipan.
Ada wasit bagi hasil.
Ada wasit arisan.
Saya sering mengungkap itu semua.
Ada wasit arisan.
Wasit arisan ini diundi, dikocok.
Orangnya itu aja gitu.
Kemudian wasit titipan yang dititip untuk ngatur tim tertentu.
Ada wasit bagi hasil.
Dapat gaji 10 juta.
Bagi dulu nih.
Setoran-setoran gitu kan.
Ya paling dia dapatnya sekitar 3 jutaan lah gitu kan.
Jadi wasit kita sebenarnya.
Harusnya dengan nilai 10 juta gajinya.
Tapi karena banyak yang dibagi.
Banyak yang disedekahkan.
Dia dapatnya sekian doang.
Cepatnya jadi kecil.
Dan dapatnya kecil itu.
Kemudian ada peluang.
Ada orang mau ngasih.
Ini bantu nih.
Pegang 10 juta.
Saya aja pasti terima.
Yang penting gak ada yang tahu.
Nah, masalahnya ketika kemudian ada yang tahu kan gitu kan.
Nah, ketika udah ada yang tahu.
Udah ada yang mengungkap.
Ini kalau mau diungkap.
delapan belas wasit yang terpilih ini
Wasit yang terpilih.
Termasuk asistennya gitu.
Berarti harapan kita kecil ya, Mas.
Lihat pertandingan sepak bola di Liga 1.
Itu yang betul-betul dipimpin oleh wasit.
Yang kompetensinya cukup baik gitu.
Ya pilihannya sekarang kan tinggal gini.
Kalau kemudian 18 ini bermasalah.
Ambil aja wasit asing dulu.
Untuk menggantikan tugas mereka.
Sehingga kemudian muncul trust.
Ini kalau nggak muncul trust.
Ini bisa jadi setelah pertandingan.
Nanti akan ada wasit yang digebugin.
Jangan kemudian menganggap remeh.
Masalah yang ada saat ini.
Dan yang saya kasihan juga.
Akhirnya oleh Satgas Mafia Bola.
Dan Bareskrim gitu kan.
Ini kan yang pertama.
Ini kasus internal.
Dalam lingkup football family itu ada hukum.
Di mana kemudian PSSI harus mengungkap ini semua.
Ada yang terindikasi hukum.
Dihukum seumur hidup.
Tidak boleh aktif di sepak bola.
Itu kan hukuman football family.
Tapi kalau kemudian setelah dihukum di football pemilih.
Wah, ini ada indikasi suap menyuap.
Ada indikasi pidana ya.
Ada indikasi pidana.
Laporkan ke polisian.
Ini kan keren kalau seperti itu.
Artinya orang juga ke depan.
Kita jangan macam-macam di PSSI.
Dari PSSI nya saja sudah disaring.
Dengan hukuman football family-nya.
Nanti kalau kita kemudian bermasalah ketahuan sama PSSI.
Bukan cuma di Football Family.
Kita juga bisa dibawa ke ranah pidana.
Nah, problem-problem ini yang nggak pernah dibawa di sepak bola kita.
Semua diselesaikan di bawah meja.
Jadi penanganannya nggak komprehensif.
Dan nggak transparan juga ya.
Dan ini menurut saya adalah problem.
Ini sebenarnya beban juga buat ketua umum PSSI sekarang gitu.
Momentum besar ketika kita kemarin melakukan transformasi sepak bola Indonesia.
Ada yang punya masalah.
Pak Erick kan selalu bilang kan.
Saya kita tunggu.
Gigitannya Pak Erick itu seperti apa.
Atau ngurus bola itu harus bernyali.
Kita tunggu nyalinya Pak Erick seperti apa.
Untuk kemudian menyelesaikan masalah ini.
Lagi dia juga ketua komite wasit ya. Betul.
Bagaimana kemudian ketua komite wasit.
Melaporkan kepada ketua umum PSSI.
Dan ketua umum PSSI menghukum ketua komite wasit.
Ini rancu gitu. Betul.
Dan saya pikir awalnya niatnya Pak Erick bagus.
Karena memang mungkin 14 anggota komite eksekutif yang ada mungkin tidak dipercaya oleh publik.
Dia tampil di depan karena dia merasa paling dipercaya oleh publik.
Tapi akhirnya tidak ada yang layernya.
Akhirnya jadi problem sekarang.
Makanya ketika problem ini muncul.
Pak Erick harus tampil paling depan.
Untuk menuntaskan ini semua.
Harus menunjukkan kegeramannya dengan sebuah tindakan yang nyata ya Pak.
Erick itu nggak punya dosa masa lalu gitu.
Jadi sebenarnya asik aja untuk kemudian sikat-sikatin, bersih-bersihin gitu.
Sekjennya bermasalah ganti.
Tapi komitmen Pak Erick Thohir menurut Mas Akmal sejauh ini gimana?
Kalau untuk yang ini ya.
Kan kalau yang lain sat set sat set itu luar biasa gitu kan.
Tapi kalau untuk pembersihan masalah mafia wasit.
Masalah pengaturan skor.
Kita harus butuh pembuktian.
Karena memang yang kita lawan ini mafia gitu kan.
Yang sudah mengakar juga di sepak bola Indonesia gitu kan.
Bahkan ya kalau mafia itu kan ada istilahnya.
Tali rafia, tali sepatu gitu kan.
Palar Mafia selalu bersatu.
Dalam berbagai masalah mereka harus bersatu semuanya.
Problem yang harus dibenahi.
Itali bisa membenahi itu semua.
Dan hasilnya juara dunia gitu kan.
Indonesia harus bisa.
Jangan kemudian didiamkan.
Sehingga kita jangankan juara dunia.
Juara AFF aja nggak bisa gitu.
Karena nggak pernah diselesaikan masalahnya.
Tangkap saja orang orangnya semua.
Kemudian apa namanya?
Kasih hukuman sesuai dengan undang undang hukum pidana.
Kemudian bikin yang baru.
Dan saya yakin banyak orang yang punya cita-cita besar jadi wasit gitu.
Wasit ini kan profesi.
Nah, ketika kemudian profesinya dihargai.
Dan dikerjakan secara profesional.
Pasti akan mendapat apresiasi.
Tapi kalau kemudian dilacurkan.
Ya harus terima konsekuensi gitu.
Dan pungli wasit ini harus diungkap.
Dan harus ada yang jadi tersangka.
Dan harus ada yang bertanggung jawab terhadap ini semua.
Karena ini merusak moral sepak bola kita.
Nah, Mas Akmal, tadi kan kita berbicara soal keputusan-keputusan wasit yang kontroversial.
Lalu kemudian bisa berimplikasi pada hasil pertandingan.
Dan ada beberapa udah 3 pekan nih Liga 1 berjalan.
Kericuhan yang terjadi akibat perselisihan supporter.
Ya. Pertama di pertandingan PSM melawan Dewa United. PSM Dewa United.
Terus ada pengeroyokan juga di pertandingan Persis lawan Persebaya.
Terakhir ada Persik Kediri lawan Arema ya.
Yang supporter Arema datang ya.
Iya, 3 pekan 3 masalah supporter gitu kan.
Supporter Persis Solo itu ribut antar sesama supporternya sendiri.
Karena dalam kondisi mabok gitu kan.
Ditangkap polisi, ada 6 orang ditangkap dalam kondisi mabok.
Ngambil motor temennya gitu kan.
Harusnya dalam FIFA Safety and Security Stadium Regulation.
Itu orang yang mabok nggak boleh masuk stadion.
Itu aturannya gitu kan.
Artinya apa namanya, aturan regulasi tentang FIFA Safety and Security Regulationnya itu tidak dijalankan dengan benar.
Sehingga kemudian check and rechecknya terhadap orang yang punya indikasi mabuk.
Kalau di luar negeri, di Inggris itu kan ada yang kayak balon itu.
Orang suruh tiup itu, kemudian kalau dia minum alkohol terlalu banyak nggak boleh masuk tuh.
ketahuan ini ya
Ketahuan ininya ya. Ketahuan.
Kadar alkohol di dalam tubuhnya. Gitu kan.
Dalam tubuh yang nggak boleh juga.
Bawa korek api.
Nggak boleh bawa benda keras dan sebagainya.
Itu di luar negeri gitu kan.
Dan itu sangat ketat.
Di kita ini longgar gitu kan.
Sehingga kemudian orang banyak memanfaatkan.
Bahkan sudah dilarang aja flare masih bisa masuk.
Dibawa di bungkusan nasi.
Ada yang ditaruh di bungkusan.
Itu kan ya, bungkusan ciki dan sebagainya.
Itulah hebatnya orang Indonesia kan.
Kemudian apa namanya soal supporter ini, kalau saya sebenarnya kebijakan untuk melarang supporter tamu datang. Tamu datang ya.
Ini sebenarnya si malakama menurut saya.
Sebenarnya vibe sepak bola kita pasca tragedi Kanjuruhan sedang bagus.
Di mana The Jackmania dengan Bonek misalnya sedang menjalin hubungan yang sangat mesra untuk melupakan masa lalu.
Berdamai dengan situasi saat ini.
Ada juga misalnya Persib dengan Persija juga sedang diusahakan bersatu.
Dan ini virus ini harus di ini.
Harus ditiupkan gitu kan.
Jadi larangan supporter away datang itu justru menghambat silaturahmi antar supporter.
Benar ada supporter-supporter yang belum berdamai.
Nah, ketika ada supporter yang belum berdamai kan tugas dari PSSI, komite supporternya misalnya untuk kemudian memverifikasi.
Ini ada pertandingan high level risk gitu kan.
Ada pertandingan middle risk match.
Ada pertandingan yang low risk match.
Yang high risk match ini yang harus diantisipasi.
Misalnya Persija dengan apa namanya dengan Persib, ini masih ada potensi terjadi kerusuhan.
Oke, di level elit tidak ada masalah sekarang.
Karena sudah mesra.
Tapi di grassroots ini kan masalah.
Apalagi jalur Gaza gitu kan.
Jalur Gaza ini Bekasi ke sana tuh kan.
Itu kan jalur Gaza.
Karena mempertemukan antara dua kutub kan.
Ada supporter bobotohnya ada.
Ada Jackmania-nya ada.
Nah, ini harus diantisipasi.
Nah, ini hal-hal yang semacam ini yang harus dilakukan.
Saya jadi ingat dulu ada sistem bubble di Inggris gitu kan.
Ketika Leeds United supporternya dengan Middlesbrough berseteru luar biasa.
Tapi tidak ada tuh larangan untuk kemudian supporter.
Apa namanya, Leeds tidak boleh datang ke markas Middlesbrough.
Kemudian supporter Middlesbrough nggak boleh datang ke Leeds. Di apa?
Difasilitasi untuk datang dengan sistem bubble.
Dikawal, datang 1.000 orang dikawal.
Datang dengan selamat, pulang diantar dengan selamat.
Dan dengan cara itu kemudian akhirnya ada perubahan pola pikir kan.
Nah, kita sebenarnya bisa misalnya Persija Persib.
Oke, Persija Persib main di ini.
Tidak ada lagi barakuda di sepak bola.
Karena Barakuda itu secara psikologi sudah membuktikan bahwa sepak bola ini nggak aman.
Intimidatif ya.
Nggak ada lagi barakuda gitu.
Jadi datang berapa?
Jakmania 1.000 orang oke dikawal.
Nyampe stadion, pulang dikawal lagi sampai selesai.
Nah, dengan cara itu kemudian saya yakin virus itu akan kemudian terjadi di daerah-daerah.
Sekarang kan gini, dilarang datang.
Orang dilarang datang akan berusaha untuk datang, namanya orang Indonesia gitu kan.
Nah iya, justru jadi kucing-kucingan ya.
Akhirnya kan sekarang faktanya siapa bilang tidak ada supporter away yang datang?
Kemarin pertandingan PSIS melawan Persebaya ada supporter Persebaya.
Iya, kemudian ada pertandingan antara PSS Sleman lawan Persis Solo.
Supporter Persis Solo datang, bahkan Gondrong, Maryadi Gondrong, komandan Pasopatinya ada di stadion itu kan.
Walaupun dia mengatasnamakan gue bukan supporter, tapi kan dia supporter juga.
Sekarang siapa yang bisa mendeteksi bahwa dia bukan supporter?
Kan nggak ada alat deteksinya kan.
Nah, ini kemudian ada ancaman dari ketua umum PSSI.
Kalau sampai supporter away datang, kita potong poinnya gitu kan, kurangi poinnya.
Ini kan jadi si malakama.

Akhirnya kalau kemudian tidak dilaksanakan, wibawa PSSI-nya jatuh.
Menurut saya pertandingan sepak bola hakikatnya adalah pertandingan yang harus ditonton oleh dua supporternya.
Karena ini adalah pertandingan yang melibatkan dua kekuatan yang harus berada dalam titik yang fair play, yang adil, yang sportif gitu.
Nah, kecuali memang ada supporter yang sedang dihukum gitu.
Nah, kalau tidak ada hukuman ya tidak usah kemudian dilarang untuk tidak datang gitu.
Kita kan mengambil keputusan untuk tidak datang shortcut nih.
Sekarang kan bagaimana kemudian misalnya ya Persita lawan Persebaya.
Kan di sekitaran Tangerang ada orang Surabaya.
Seperti kasus kemarin kan, kasus apa namanya Persik Kediri sama Arema.
Ada dua hal yang membuat kemudian jadi ricuh.
Yang pertama anak geng apa oknum-oknum itu memang sengaja memprovokasi lewat media sosial.
Sehingga kemudian orang supporter Persikmania kan pasti kan kita sudah sepakat nggak ada yang datang.
Kemudian ada yang kita datang ke markas lawan gitu kan.
Tembusin kandang lawan.
Akhirnya kan semua curiga, siapa nih, ketemu gebukin.
Pasti seperti itu kan.
Itu kan sama kemudian ketika kasus ada Arema melawan Persebaya gitu kan.
Kemudian ada supporter Persebaya yang diam-diam ini.
Nah, kemarin kan gitu. Yang.
Yang pergi juga kebetulan orang yang latahan.
Ketika gol kemudian dia lupa.
Memang susah sih ya menahan emosi di dalam pertandingan itu ketika tim kita nyetak gol kan nggak mungkin kita nggak selebrasi.
Harus diangkat apa diikat tangannya semua gitu kan.
Jadi cuma senyum-senyum aja.
Sama waktu ingat nggak kasus Haringga Sirila?
Ya kan seperti itu juga kasusnya.
Ada provokasi dari medsos yang menyatakan ada supporter Persija yang datang ke markas Persib.
Akhirnya Bobotoh mencari itu semua.
Sementara Aringga Sirila sebenarnya nggak ketahuan dia nonton.
Tiba-tiba ketika Persija

Itu kan problem kita gitu kan.
Tidak manusiawi memang gitu kan.
Dan ini kan problem supporter kita kan di dasar apa namanya di akar rumput ini sangat luar biasa.
Saya pernah nangani supporter Persita Persikota.
Setiap habis pertandingan selalu tawuran.
Pak, tangkap aja semua.
Udah ditangkap semua di kantor polisi tanya.
Wah, repot kan polisinya kan.
Nah, di Rusia itu sekarang udah ada tuh.
Yang supporter diadu di atas ring gitu semua kan.
Difasilitasi ya sekarang.
Saya bilang, "Pak, taruh aja Stadion Benteng."
Mereka berantem sampai mereka bilang saya udah puas udah gitu.
Mungkin dengan cara itu bisa selesai.
Dikumpulin berapa orang gitu ya.
Dan saya pikir ini tidak momentumnya kalau kemudian kita potong shortcut ini akan jadi masalah terus.
Jadi menurut saya harus beri ruang di mana supporter tetap hadir ke lapangan.
Dan di situ kemudian akan ada pembelajaran dan pendewasaan.
Artinya yang pertama kali harus dibenahi itu protokol-protokol keamanannya ini ya, Mas.
Sekarang kan bagaimana kemudian FIFA Safety and Security Stadium Regulation ini bisa berjalan gitu kan.
Sementara sebenarnya kita juga sudah punya aturan.
Kita kan ada undang-undang nomor 10 ya tahun 2022 tentang keolahragaan.
Di mana supporter di situ ada pasal 54, 55, di situ disebutkan supporter punya hak untuk menyaksikan apa namanya timnya bertanding.
Tandingnya.
Supporter punya hak untuk mendapatkan jaminan keamanan dan keselamatan gitu kan.
Sementara dia punya hak, dia bisa menuntut dong, gue harus nonton.
Tapi sekarang dilarang kan gitu kan.
Yang kedua, untuk menjaga keamanan dan keselamatan pasca tragedi Kanjuruhan, harusnya kemudian PSSI mengeluarkan kebijakan bahwa tiket penonton harus ada asuransinya.
Kan harusnya kayak gitu.
Sehingga kita kemudian tidak khawatir anak-anak kita atau teman-teman kita, saudara-saudara kita nonton bola pasti pulang selamat gitu.
Tapi kalau kemudian seperti ini situasinya.
Oke, Persija besok nih, Persita lawan Persija kan.
Oke, nggak ada yang datang supporter Persija.
Tapi bisa jadi tawuran di jalanan.
Saling ejek di media sosial, kemudian ketemu di jalanan.
Problem yang harus diantisipasi nanti kalau seperti ini polisi lagi yang salah kan gitu ya.
Ini yang harus ditegaskan.
Tegasnya dari awal harusnya saya berpikir tadinya ketua umum PSSI memanggil seluruh supporter yang hadir atau klub-klub itu.
Kemudian kita bikin kesepakatan.
Tidak ada lagi.
Anarkisme di sepak bola.
Kalau ada anarkisme bukan cuma pengurangan poin ya.
Tapi bisa didegradasi ke Liga 3.
Semua harus tanda tangan sepakat.
Nah, kalau kemudian itu disepakati, saya pikir dan dijadikan regulasi, itu akan ditaati oleh semuanya.
Tapi kan kita nggak semuanya lip service saja.
Tapi di regulasinya nggak ada.
Akhirnya seorang menuntut.
Oh ya itu udah yang datang tuh gitu.
Sekarang orang saling pantau.
Kalau ada supporter pertandingan A B.
Pantau nih ada nggak supporter B nya datang.
Kalau ada kita bunyikan biar dikurangi poinnya gitu.
Jadi besok pertandingan sepak bola kita sampai akhir musim itu bisa jadi ada tim yang nggak ada nilainya.
Karena dipotong poinnya terus gara-gara supporternya dateng kan gitu kan. Dipotong terus ya.
Nah, Mas, kalau kita berkaca dari sepak bola Eropa misalkan kayak di Italia.
Ada supporter-supporter yang kemudian ketika melakukan kerusuhan mereka diidentifikasi.
Lalu secara hukum negaranya itu bisa dijerat juga gitu.
enggak boleh datang
Nggak boleh datang ke stadion, tapi mereka harus melaporkan diri ke polisi.
Apakah ini mungkin juga dilakukan di Indonesia?
Sekarang gini, kalau kita belajar dari Inggris.
Inggris kan dua kali.
Pasca itu kemudian UEFA menghukum Liverpool tidak boleh dan klub Inggris tidak boleh aktif di kancah Eropa gitu.
Sehingga kemudian klub-klub Inggris hanya main di lingkup mereka sendiri.
Semifinal kalau nggak salah Piala FA kan.
Habis itu apa yang dilakukan oleh Inggris?
Mereka mengumpulkan seluruh stakeholder bola, kemudian keluarlah yang namanya Football Spectator Act.
Regulasi supporter dan sebagainya.
Mengatur semua kebijakan-kebijakan.
Inggris yang dulu hooliganismenya terkenal di dunia.
Kalau kita kan supporter kita nakalnya terkenalnya cuma dalam negeri.
Belum di luar.
Inggris ini di dunia gitu.
Tapi kemudian bisa menciptakan budaya.
Sepak bola yang luar biasa, bahkan Inggris menjadi negara pertama yang industri sepak bolanya bisa disaksikan tanpa pagar pembatas. Kan gitu. Setelah
Setelah Hillsborough itu.
Artinya sekarang kita nyontek aja lah gitu kan.
Kalau kita nggak bisa bikin kata-katanya sulit.
Ambil yang punya versi bahasa Inggris, terjemahin.
Google Translate aja untuk dilaksanakan.
Problem kita kan kita jago bikin aturan tapi kita lemah dalam pengawasan dan implementasinya, itu yang menjadi problem kita.
Kita sudah bikin kesepakatan tidak boleh lagi ada masalah, ada regulasi, tapi regulasi tabrak.
Siapa yang kemudian harus bertanggung jawab?
PSSI sebagai induk organisasi karena dia teladan buat anggotanya.
Ketika PSSI-nya saja tidak tunduk terhadap undang-undang yang dibuat, jangan pernah berharap anggotanya bisa tunduk terhadap undang-undang yang ada. Gitu.
Kita tinggalkan supporter.
Tadi wasit kan kita udah bahas.
Nah, kalau kita berbicara soal pembangunan sepak bola dalam suatu negara itu kan fondasinya salah satunya adalah pembinaan usia muda.
Di mana kita akan menggelar Piala Dunia U17 tapi kompetisi kelompok umurnya masih belum jelas nih. Kelompok umurnya
Kalau dari Mas Akmal sendiri melihatnya seperti apa, Mas?
Kalau saya bicara atas nama pemikiran saya tuh sebenarnya nggak usah terima lah tuan rumah Piala Dunia.
Kita nggak siap.
Dari segi apa nggak siap?
Dari yang pertama ya, yang pertama.
Karena momentumnya pelaksananya berbarengan dengan agenda politik.
Ini kan pasti konsentrasi terpecah.
Di mana agenda politik pasti akan mendapat perhatian serius dari pemerintah.
Sementara kita ada Piala Dunia yang juga menjadi perhatian dunia gitu.
Jangan sampai kemudian terjadi benturan di kita sudah ngalamin kemarin Piala Dunia U20.
Itu masih jauh jaraknya.
Itu aja sudah berantem gitu kan.
Apalagi sekarang gitu.

itu udah berantem
Indonesia lawan Argentina aja uji coba aja kemarin sudah ditunggangi oleh kepentingan politik.
Ada partai yang datang pakai seragam partainya nyanyi nyanyi gitu kan.
Apalagi nanti Piala Dunia bisa jadi misalnya ada di 6 kota.
Ada yang mau calon gubernur, ada calon wali kota gitu kan.
Semua tampil di panggung itu gitu kan.
Jadi yang rame sebenarnya kampanye politiknya dibanding Piala Dunianya.
Apalagi kalau FIFA kemudian tahu ini semua, bisa jadi kita batal lagi jadi tuan rumah.
Kita kan udah dua kali batal nih.
piala dunia u dua puluh
Apa World Beach Games batal juga.
Yang sampai U17 batal.
Jadi menurut saya momennya tidak tepat kita jadi tuan rumah.
Kalau infrastruktur kita siap.
Tapi apa namanya SDM juga kita masih lemah.
Kemudian yang paling parah adalah ya itu.
Karena benturan dengan agenda-agenda sebelumnya.
Yang di mana kita belum siap.
Kalau Piala Dunia U20 kan tim nasionalnya kita udah siapin jauh-jauh hari.
Bahkan sejak terpilih pada 2019 kita udah nyiapin tim nasional.
Walaupun kemudian pertama angkatan Egy.
Karena Piala Dunia 2021 Covid batal.
Kemudian angkatan baru lagi gitu kan.
Batal lagi gitu.
Nah, sementara ini kita U17 nggak punya.
Argentina yang juara dunia 6 kali gitu kan.
Yang juara dunia 6 kali U20.
Dapat hibah untuk jadi tuan rumahnya nggak bisa.
Nggak bisa berbuat banyak tim nasionalnya kan.
Apalagi Indonesia gitu kan.
Apalagi sekarang seleksinya sampai 7.000.
Orang, 1.000 orang untuk seleksi dan sebagainya.
Ini kan apa namanya, banyak momentum-momentum yang sebenarnya hilang gitu.
Problemnya apa ya? Kita.
Pembinaan kita belum serius dilakukan.
Iya, bingung seleksinya, soalnya liga kelompok umurnya.
Dan kita punya misalnya Garuda Select itu juga kan terbatas juga.
Waktu itu seleksinya juga terbatas.
Nah, ini sebenarnya problem.
Jadi kalau kemudian jangan sampai kita jadi tuan rumah kemudian kita jadi bulan-bulanan gitu.
Walaupun kita punya rekor kalau kita jadi tuan rumah kan.
Kita sudah tampil di seluruh level Piala Dunia.
Mengalahkan negara-negara ASEAN lainnya.
kita pernah tampil di piala dunia senior seribu sembilan ratus tiga puluh delapan
1938 atas namanya dia Belanda.
Kita pernah tampil Piala Dunia U20 1979 di Tokyo.
Kemudian kita dibantai Argentina 5-0.
Polandia 6.
Nah, sekarang Piala Dunia U17 gitu.
Nah, jangan sampai kita juga jadi bulan-bulanan gitu.
Nah, ini kan problem yang kita hadapi.
Kalau saya sih simple aja gitu kan.
Kalau kita mau komitmen ambil Piala Dunia U17.
Jangan ada PDIP lah gitu.
PDIP-nya maksudnya Piala Dunia isinya politik.
Bukan Partai Demokrasi Indonesia.
Disclaimer dulu nih. Iya.
Dan itu.
Dan itu harus ada dari awal sekarang.
Pak Jokowi harus manggil partai partai politik.
Untuk kemudian berkomitmen bahwa kita jangan jadikan Piala Dunia U17 sebagai panggung politik.
Kita jadikan Piala Dunia U17 ini sebagai fondasi dasar untuk transformasi sepak bola Indonesia.
Jadi semua yang datang benar-benar.
Untuk sepak bola.
Bukan untuk pencitraan.
Bukan untuk naikin elektabilitas dan sebagainya.
Ini harus dari awal sekarang harus dibicarakan.
Kemarin aja Pak Jokowi kan akhirnya kalah kan.
Udah siap semuanya.
Tiba-tiba gara-gara Israel batal gitu kan.
Dan yang membatalkan kan apa namanya?
Orang orang politik juga.
Nah, ini jangan sampai nanti terjadi seperti itu.
Ditambah lagi kita belum siap tim nasionalnya.
Nah, ini soal Piala Dunia U17.
Permasalahannya menurut perspektif SOS di mana sih?
Ya permasalahannya karena digiring ke politik itu.
Kalau menurut saya ya gitu kan.
Ya sekarang kemudian sebenarnya kalau dibicarakan kumpul semua.
Duduk, eh ini loh.
Ada standar FIFA yang harus kita benahi bersama-sama.
Ada permasalahan ABC yang harus kita perbaiki bareng-bareng gitu kan.
Saya pikir nggak akan rame itu.
Oke gitu kan.
Apalagi pakai uang negara kan gitu.
Karena pastinya di renovasi ini bukan kepentingannya buat Piala Dunia saja kan.
Buat ke depannya gitu kan.
Nah, ini kan yang kemudian jadi ramai ketika kemudian misalnya ada diksi-diksi berbau politik gitu yang dimunculkan.
Atau kemudian ya standar FIFA tapi yang ngomong bukan orang FIFA gitu kan.
Yang vendor rumputnya kemudian waktu itu kalah untuk apa namanya untuk tender mengambil rumput JIS.
Ya wajar akhirnya pada ribut kan.
Sebenarnya saya yakin yakin yakinnya.
Jangankan kemudian JIS ini direnovasi rumputnya.
Atau kemudian pagar pembatasnya.
Atau pintu masuknya.
Dipindahin ke Pulau Seribu juga orang terima gitu kan.
Kalau kemudian dibicarakan dengan baik untuk kepentingan bangsa dan negara kan gitu.
Nah, ini problemnya seperti itu.
Sampai buruh apot pun ikut ikutan main politik menurut saya.
Saya melihat buruh apel itu ikut ikutan main politik.
Sebelumnya dia pasang JIS.
Dan penjelasannya orang Indonesia kan nggak bisa dijelaskan dengan normatif.
Yang urusan Piala Dunia aja terjemahannya banyak waktu itu.
Ya, banyak interpretasi.
Nah, ini Buro Happold juga ada hal-hal yang tidak sesuai dengan apa yang diharapkan.
Yang direncanakan oleh Buro Hartford gitu kan.
Nah, orang tanya apa yang nggak sesuai?
Muncul perdebatan lagi.
Apakah ceiling atapnya yang kemudian tidak sesuai standar karena mobil tidak bisa masuk.
Apakah kemudian akses transportasinya?
Ada kemudian yang datang bilang, wah ini kita harus buka nih apa nama atapnya gitu.
Renovasi sampai atapnya kan repot kan.
Padahal yang dibutuhkan di sepak bola untuk standar FIFA itu yang penting rumputnya hijau.
Rumputnya boleh di sintetis boleh.
Yang penting rumputnya rata.
Bagus dan titik pantul bolanya sesuai dengan standar.
Itu aja sih sebenarnya.
Nah, kalau dari Save Our Soccer sendiri melihat apakah JIS ini sudah.
Memenuhi standar standar tersebut.
Karena kan kemarin sempat dibilang akses transportasinya masih bermasalah.
Kalau akses transportasi bukan cuma JIS ya.
Semua stadion yang dibangun oleh orang Indonesia.
Semuanya bermasalah untuk akses transportasinya.
Karena kita kan rata-rata bangun stadion di daerah pinggiran.
Pakai contoh misalnya.
Dulu Stadion Gelora Jakabaring.
Itu daerah ini ya persawahan dan sebagainya kan.
Tempat orang buang anak kan gitu kan.
Di situ kan.
Tapi kan sekarang lama lama aksesnya diperbaiki.
Akhirnya jadi bagus.
Dulu bangun Gelora Bung Karno Senayan kan pasti aksesnya nggak ada gitu kan.
Nah, kemudian Gede Bage misalnya kan.
Gelora Bandung Lautan Api.
Aksesnya juga awalnya nggak ada.
Bahkan sekarang baru mau dibuka dari pintu tol yang langsung masuk ke Gede Bage.
Nggak ada aksesnya juga awal.
Bahkan sekarang misalnya stadion-stadion di Kalimantan Timur.
Bahkan menjadi apa, bisa menjadi museum kali.
Nggak dipakai setelah dibangun gitu kan.
Karena banyak yang kemudian pasca dibangun stadion justru pejabat-pejabatnya masuk penjara kan.
Pakai rompi kuning.
Nah, ini problem yang kita hadapi.
Nah, kalau kemudian JIS secara struktur bangunan.
Itu yang terbaik saat ini, yang paling modern di Indonesia.
Bahkan GBK itu kalah.
Cuma kan masalahnya maintenance-nya apakah bagus atau tidak.
Ada hal hal yang perlu dibenahi.
Aksesibelnya itu.
Transportasi gitu kan.
Jadi gimana orang bisa datang ke stadion.
Di mana itu wilayah kumuh.
Tapi kemudian bisa aman.
Kalau kemudian ribuan orang datang ke situ.
Dengan akses satu pintu.
Ya repot lah.
Kecuali tidak ada apa-apa.
Dibikin gesekan dikit ribut, selesai itu semua.
Nah, tinggal bagaimana misalnya penonton datang.
Parkir di Kemayoran.
Dari situ kemudian naik bus.
Shuttle bus atau tram lah.
Kayak di Eropa gitu kan.
Nah, itu akses itu harus dibuat.
Dan saya pikir ke depannya harus seperti itu.
Dulu waktu liputan Piala Eropa 2000.
Di Basel gitu kan.
Kita naik kereta.
Naik ke atas sudah stadion.
Di JIS itu ada kereta.
Agak jauh kan.
Terus abis itu ada ini.
Semua bangunan bangunan kumuh kan.
Ada celana dalam lah dijemur dan sebagainya.
Itu di JIS tuh kan.
Tapi ya kalau bicara infrastruktur stadionnya.
Itu yang terbaik saat ini di Indonesia kan.
Saya pernah naik ke atasnya.
Ada jogging track.
Satu-satunya stadion yang ada jogging tracknya cuma.
Kalau bicara rumputnya.
Rumputnya sama dengan apa namanya.
Kemudian sama dengan Wanda Metropolitano.
Sama dengan di AC Milan.
Maintenance-nya yang nggak bagus.
Karena mungkin belum punya orang di Indonesia.
Satu-satunya stadion yang merupakan rumput hibrid di Indonesia.
Hibrid itu perpaduan antara alami dengan sintetis.
Nah, hibridnya JIS ini.
95% itu rumput alami.
5% itu rumput sintetis yang limonta.
Limontanya dari Itali.
Rumput Zozia Montrealnya dari Boyolali.
Dan itu yang terbaik.
Karena sorotan matahari.
Sehingga kemudian perawatannya tidak begitu maksimal.
Yang harus dibenahi di JIS itu tinggal maintenance-nya aja gitu.
Kalau segala sesuatunya udah sangat luar biasa.
apalagi ini piala dunia u tujuh belas
U17 itu paling banyak penontonnya 5.000 lah. Gitu.
Kecuali yang main Indonesia ya.
Kecuali yang main.
Kalau yang negara-negara lain belum ada yang ngetop gitu kan.
Sehingga kemudian tidak begitu ribet.
Dibanding misalnya Piala Dunia Senior.
Akses bisnya juga katanya kan.
Akses bis pemain tuh.
Jadi harus gabung gitu loh.
Jadi dia nggak muat di atasnya tuh. Iya.
Sama itu katanya yang banyak.
Ya sebenarnya kan tinggal dipindahin aja.
Misalnya kalau di bawah tidak bisa masuk.
Pindah ke atas tinggal pakai lift.
Sebenarnya itu bisa.
Itu kalau di Chelsea itu.
Gitu, seperti itu kan.
Kemudian kayak di pintu VIP.
Pemain masuk situ.
Kemudian naik lift.
Bahkan saya waktu di.
Piala Dunia di Afrika Selatan.
Saya pencet aja.
Tahu-tahu saya keluarnya di apa?
Saya nonton di Durban.
Masuk locker roomnya Jerman.
Abis itu Jerman habis kalah tuh kan.
Gimana Jerman kalah?
kata dia gitu
Karena waktu itu dikalahkan sama Octopus. Waktu iya, Octopus.
Dibawa saya kan.
Karena nggak boleh.
Itu kan akses yang clean.
Untuk siapa orang.
Kita nggak tahu.
Nah, problemnya bisa jadi.
Di kita juga seperti itu juga nantinya.
Nah, itu yang kemudian harus ada pembenahan pembenahan.
Saya pikir pembenahan pembenahannya tidak besar lah.
Jangan kemudian juga kawan-kawan yang kemudian.
JIS ini adalah dibangun oleh di eranya.
Saya pikir nggak masalah.
Orang GBK aja juga.
Pasti akan lakukan renovasi.
Kemarin buat Piala Dunia U20 misalnya.
Ketika sudah 6 stadion di.
Diterima oleh FIFA sebagai calon tuan rumah.
Datang ke sini.
Dia lihat Stadion Iwayan Dipta belum memenuhi syarat.
Kan suruh tambahin lagi.
Ini dibenerin lagi gitu.
Jadi sebenarnya hal yang wajar.
Jangan disisip-sisipin urusan-urusan politik.
Ini sangat sensitif sekali masalahnya.
Karena tahunnya tahun yang.
Piala Dunianya 10 November sampai 2 Desember.
Sementara di waktu hampir bersamaan.
Pada 19 Oktober sampai 25 November.
Kalau Avandi nyalon jadi capres kan.
Nggak bisa liputan juga.
Sibuk mencari panggung juga jadi.
Harus tugas liputan.
Iya, belum nanti Virgoun main.
Atau ini suaminya Yenara Rusli gitu.
Oke Mas Fandi, ini kita udah ngobrol segala macem nih.
dari wasit udah dari
Piala Dunia U17 sampai rame-rame JIS.
Nah, ini kira-kira dari Save Our Soccer dalam usaha pembenahan sepak bola Indonesia, kira-kira.
Apalagi sih Mas yang perlu kita ketahui tapi belum sempat dibahas sama kita?
Sebenarnya simpel aja untuk memenangi sepak bola kita itu komitmen.
Komitmen kita untuk sama sama berbenah.

Sehingga kemudian kalau orang yang berpikir sepak bola jadi proyek.
Ya jangan kemudian dimasukin jadi pengurus PSSI, yang ada bikin masalah terus gitu.
Jadi sepak bola ini ya harapan kita bersama-sama.
Dan saya yakin kalau kita komitmen, apalagi sekarang kan ketua umum PSSI nya menteri.
Orang dekat presiden. Sebenarnya akses dan segala sesuatunya mudah gitu kan.
Tinggal itu bernyali atau tidak untuk melawan mafia yang sudah dua dasawarsa ini berkuasa di sepak bola kita.
Dan saya pikir masyarakat akan memberikan dukungan total kalau ketua umum PSSI-nya berani.
Tapi kemudian masyarakat juga akan mempertanyakan kalau kemudian ketua umumnya tidak berani.
Pilihannya cuma itu.
Tapi kalau kemudian apa yang membuat sepak bola kita bisa berkibar ke depan?
Prestasinya lebih banyak daripada masalahnya gitu kan.
Pembinaan yang hebat, kemudian kompetisi yang sehat.
Tiga kunci itu.
Nggak cuma PSSI ya, kita juga supporter harus punya.
Jangan sampai kemudian lapangan bola dijadikan kuburan oleh supporter kita.
Jadi kan lapangan sepak bola itu sebagai tempat hiburan gitu.
Sehingga kemudian supporter sepak bola kita datang ke stadion ya untuk menikmati pertandingan.
Jangan kemudian bawa masalah di rumah.
Itu kan masalah ekonomi.
Kemudian dibawa ke lapangan dengan melakukan pengerusakan.
Sekarang stadion dibangun nih, kayak JIS udah bangun.
Udah bagus, bangkunya single seat.
Kita nonton bangku disiapkan untuk didudukin, dia injak.
Kan itu masalahnya bola kita kan. Iya kan.
Nah, ini kan yang harus kemudian terus disosialisasi.
Terus diedukasi supporter bola kita.
Bahwa kalau kita mau maju sepak bolanya.
Kunci utamanya menurut saya ada di supporternya.
Ketika supporternya kemudian bisa kritis dan juga mampu menjaga diri dan menjaga sepak bola.
menjaga sepak bola indonesia
Saya pikir udah jalan lurus, jalan tol buat sepak bola kita untuk bisa berprestasi.
Edukasi supporter tanggung jawab utamanya ada di mana, Mas Akmal?
Yang pertama yang pasti ada di PSSI ya.
Sebagai organisasi sepak bola.
Apalagi PSSI punya apa namanya supporter engagement gitu kan.
Yang kedua ya klub.
Bagaimanapun klub harus punya tanggung jawab moral kepada supporter.
Nah, kenapa saya katakan demikian?
Jangan sampai supporter hanya dijadikan mesin uang saja.
Tapi kemudian keselamatan, keamanan, kenyamanannya tidak dijaga.
Nah, ini penting komunikasi.
Komunikasi segitiga antara PSSI, kemudian klub dan supporter.
Untuk sama-sama menjaga klub-klub mereka bahwa mereka ini adalah klub yang ya setidaknya jadi role model lah.
Kita kan menunggu ada.
Sebenarnya saya ngelihat kalau koreografi itu kan Slemania itu Sleman kan.
Itu luar biasa koreografinya kan.
Dan yang bagus-bagus biasanya kan ditiru gitu kan.
Itu yang gitu-gitu yang ditiru.
Jangan tawurannya yang ditiru.
Karena kan sebenarnya upaya damai kalau dari ketua umum, ketua-ketua supporternya itu udah terjadi gitu.
Tapi di bawah-bawahnya ini masalahnya yang.
Sekarang kan kita kalau bicara jambore supporter.
Dari tahun 2005 saya liputan bola tuh.
Ada Kopaji Samsu.
Itu setiap tahun dibikin jambore.
Kayak kemarin dibikin presidium sepak bola nasional.
Oleh Menpora pasca tragedi Kanjuruhan.
Tapi kan itu perkumpulan level elit juga.
Nah, bagaimana elit-elit ini kemudian bisa mengedukasi itu.
Grassroot, akar rumput gitu kan.
Karena permasalahannya kompleks kan di akar rumput ini.
Sekarang akar rumput masalah komplek bukan masalah bola doang loh.
Sekarang masalah tawuran pelajar.
Akhirnya pakai baju, bajunya oranye.
Dianggap The Jackmania gitu kan.
Sempat di Pasar Kembang itu.
Nonton apa namanya jalan pakai kaos Persebaya gitu.
Terancam juga nyawa kita gitu. Nah, artinya.
Ini yang hal hal yang semacam ini yang perlu diedukasi bahwa.
Sejatinya rivalitas hanya 90 menit.
Selebihnya kita ini semua saudara gitu kan.
Dan kita punya tugas bersama-sama mengawal sepak bola kita menjadi sepak bola yang baik.
Artinya setiap stakeholder di sepak bola Indonesia ini memiliki PR-nya masing-masing yang harus diselesaikan ya.
Dan yang paling penting saat ini adalah bagaimana kita menciptakan keadilan sosial bagi seluruh rakyat sepak bola kita.
Itu sebuah closing yang.
Nendang. Pas banget ya.
Aduh, oke Mas Akmal, nggak terasa udah lama juga kita ngobrol-ngobrol.
Semoga bahasan kita kali ini bisa membawa kemajuan ya untuk sepak bola nasional yang sama-sama kita sayangi. Begitu.
Problem-problem yang tadi udah sempat disebutin bisa segera dibereskan ya, Mas.
Ya, dan apa namanya, tugas dan tanggung jawab untuk membereskan itu bukan cuma ketua umum PSSI.
Kita juga punya kewajiban.
Untuk mendorong segala sesuatu yang salah untuk kita benahi bersama-sama.
Kalau bahasa agama nih.
Saling mengingatkan dalam kebenaran, saling mengingatkan dalam kesabaran.
Sekali lagi terima kasih Mas Akmal. Terima kasih Mas Akmal. Sama-sama.
Udah datang ke podcast Si Paling Sport. Siap.
Dan demikian podcast Si Paling Sport kali ini bersama Akmal Marhali.
Sampai jumpa lagi di episode-episode berikutnya.
Tetap di podcast Si Paling Sport.